Waduh, kalau soal tempat nih, Cang, ini pas banget, Cang.
Ini emang cocok nih kalau dibangun yang namanya madrasah di sini.
Kayaknya emang udah jodohnya kali, Cang ya.
Udah tanahnya lebar, luas.
Tapi kalau gue ikutin.
Gimana sama hidup gue dan masa depan gue sama Raya?
Seenggaknya gue harus cerita sama siapa ya?
Om Dudung kali ya.
Iya tuh masa gitu.
Sekalian atuh ganti ganti ganti.
Assalamualaikum, Dudung.
Telepon, ada apa ini teh?
Om sekarang lagi sama Abah sama yang lain gak, Om?
Oh, ada, mau ngomong?
Oh, enggak. Jangan, jangan, jangan.
Justru aku mau ngomong sama Om Dudung sendirian ya, Om.
Ada yang harus aku omongin sama Om Dudung.
Oh, iya tuh, sebentar.
Mana kunci 14 na mana eh? Ada.
Kamu serius-serius tadi sih nelfon siapa?
Sih? Ya, babaturan, kela.
Kamu teh, oh, buraung pisan, udah 15 tahun tidak ketemu.
Sudah aman, Mon?
Sudah aman, Mod. Ada
Apa ini teh?
Jadi gini Om, sekarang aku lagi.
Ya, intinya aku lagi ada masalah berat banget nih, Om.
Dan aku mau minta tolong Om Dudung bantu aku.
Seenggaknya aku mau cerita dulu sama Om Dudung.
Kita bisa ketemuan nggak, Om? Oh.
Makasih, Om. Yaudah kalau gitu kita ketemuan di Taman Asri aja, Om, ya.
Dan aku mohon banget Om, supaya Abah, Mama, dan yang lain jangan tahu masalah ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, gimana caranya ya saya bisa pergi ketemuan sama si Kemod tanpa dicurigain?
Mana saya lagi ada kerjaan lagi.
Oh, Bandung.
Eh, ah, Neng ya sudah siap?
Hah? Siap.

Iya mah geulis-geulis teh pelupa.
Pan Arudung teh mau nganterin teteh belanja.
Eh, ini teh pada mau ke mana sih, ha?
Kamu teh kerja nggak benar juga, belum selesai juga lah.
Eh, ini Bah, Teh iya teh mau belanja.
Belanjaannya teh banyak.
Dudung yang anterin, kasihan pan.
Oh iya bener, Bah. Aku emang minta tolong Dudung temenin soalnya belanjaannya banyak banget.
Benar ini teh kalian tidak kong kali kongin saya ini teh.
Soalnya ini bulan puasa, saya harus jaga jarak aman. Kalau benar-benar ya udah.
Ih, Abah kok gitu? Setiap kali ada orang mau pergi berdua pasti disuruh jaga jarak aman.
Lain suuzon, Neng manis, tercinta, tersayang. Ini teh namanya preventif ya.
Saya itu menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Ya tapi nggak gitu-gitu amat, Mbak. Percaya aja sama Dudung.
Bah, insya Allah ya.
Dudung bisa menjaga semua ini, apalagi sekarang puasa. Ya teh.
Benar ya, saya percaya ini omongan kamu ini ngomong depan yang manis juga ini. Ibu Haji ini teh.
Main-main kamu teh durhaka sama neraka.
Astagfirullahaladzim. Abah, kalau ngomong teh neraka, neraka, neraka teh panas.
Sudah tuh, Neng.
Soleh, soleh.
Hati-hati ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jaga jarak.
Aman. Hati-hati.
Ya, maaf.
selamat ya ya ya
jangan jarang aman

Tadi kenapa sih kok kasih kode kode kayak gitu?
Untung aja aku ngerti Aa maksudnya apa.
Begini teh ya, tadi teh si Kemot teh telepon.
Jadi si Kemotnya bilang butuh bantuan saya segera.
Makanya saya teh buru-buru teh.
Kasihan euy suaranya teh galau.
Makanya tuh, aduh, harus cepat ditemuin si Kemod. Ya.
Kalau soal tempat nih, Cang.
Ini emang cocok nih kalau dibangun yang namanya madrasah di sini.
Kayaknya emang udah jodohnya kali, Cang ya.
Udah tanahnya lebar, luas, kagak pakai nguruk.
Udah gitu di pinggir jalan, Cang.
Gue abis ngejual nih tanah bakalan jadi miliarder mendadak.
Aduh, mata udah kekedutan nih.
Kayaknya bakal dapet duit nih.
Cang, apa kira-kira kagak bisa turun lagi tuh dari harga yang Cang mauin?
Kali gitu biar kagak mentok.
Itu harganya udah mentok, udah paling murah. Hah?
Kan main si Encang.
Ya kali-kali aja, Cang, masih bisa turun.
Dari harga 3 juta per meter.
gue jual permeta tiga juta itu udah murah kan
Per meter 3 juta itu udah paling murah, udah paling mentok.
Lu cari dah, tanah di sini.
Ada yang ngejual nggak yang 1 meter 3 juta?
Itu pun gua jual 3 juta karena bos lu kan mau ngebangun madrasah.
Coba kalau gue jual sama orang lain, itu harganya udah lebih dari 3 juta.
Gue jual aja 6 juta, untung 3 juta gue per meter.
Wah, apa kagak botak tuh kepala gue.
Ngitung duit segitu banyak.
Ngapain lu cengar-cengir sendiri? Iya.
Gimana, Cang? Kalau ayah telepon dulu yang mau beli tanah entung.
Dia saya suruh kemari. Ya. Iya.
Tapi, Cang, kalau dia nanti datang kemari nih si pembeli.
Jangan bilang ya sama si pembeli itu kalau semeternya itu 6 juta.
Masya Allah, lu jual semahal segitu.
Tapi lu nggak boleh ngambil untung besar banget seperti itu.
Itu dosa, tau gak lo?
Ayah tuh udah tawarin harganya segitu, 6 juta.
Nah kalau ntar ayah rubah lagi, ayah nggak ada kepercayaan lagi sama dia.
Ya udah, terserah lu.
Yang penting gue cukup biaya umroh gue sekeluarga. Ya udah, itu juga.
Pokoknya Cang bakal kesampean rencana Cang.
Bila perlu ajak saya umroh, ongkosin gratis.
Kayaknya bakal jadi kenyataan nih gue jadi miliarder.
Pak, pelan, Pak.
Manja bener loh.
Giliran lu berantem aja lu mati-matian bisa lu.
Baru diginin aja, cengeng lo kayak perempuan.
Iya, udah. Udah sembuh.
Udah gak sakit lagi.
Ya Allah, Kemot.
Papa kamu teh meni tega ya.
Padahal kamu teh anak kandungnya.
Kenapa sampai harus dijodohin gitu sih?
Udah kayak zaman Siti Nurbaya aja.
Nah, itu dia, Om.
Ini perasaan.